Informasi terbaru soal peristiwa kebakaran yang terjadi di Mampang.
Kita tanyakan langsung jurnalis Kompas TV Ursula Putri yang saat ini ada di lokasi kejadian.
Ursula, jadi bagaimana kondisi korban yang terjebak?
Apa upaya tim gabungan untuk selamatkan korban?
Ya, selamat pagi Radi dan juga saudara.
Hingga saat ini dikabarkan ada 7 orang yang terjebak di dalam ruko 3 lantai yang terbakar di Jalan Mampang Prapatan ini.
Nah, untuk ketujuh korban tersebut telah dikonfirmasi oleh polisi sendiri bahwa ketujuh korban tersebut sudah meninggal dunia atau sudah tidak dapat diselamatkan lagi.
Nah, untuk saat ini dari kepolisian sendiri dan juga pemadam kebakaran telah melakukan penyisiran dan upaya untuk mengevakuasi ketujuh korban meninggal yang ada di dalam gedung 3 lantai ini.
Nah, dari informasi yang kami dapatkan juga, gedung 3 lantai ini merupakan ruko.
Jadi memang gedung ini selain digunakan sebagai tempat untuk berjualan atau berdagang frame ataupun bingkai, ini gedung ini juga digunakan oleh pemilik sebagai tempat tinggal para karyawan.
Nah, untuk penyebabnya sendiri telah dikonfirmasi juga oleh kepolisian bahwa penyebabnya ini berasal dari basement ataupun ruang bawah tanah dari gedung 3 lantai ini.
Dan ini juga yang menyebabkan dari pemadam kebakaran sendiri sulit untuk memadamkan api.
Nah, api sehingga lebih mudah menyebar dikarenakan adanya cairan tersebut dan juga toko ini yang memang dipenuhi oleh bahan-bahan yang mudah terbakar seperti frame.
Nah, untuk 5 korban lain yang berhasil diselamatkan saat ini telah berada di RSUD.
Mampang Raya dan telah dilakukan perawatan intensif dan juga telah dirujuk ke berbagai rumah sakit lain untuk selanjutnya dilakukan perawatan.
Ya, Ursula, lalu saat ini apakah api sudah benar-benar padam dan ada upaya khusus kalau memang api belum padam untuk memadamkan segera api di sana?
Untuk apinya sendiri telah terpantau padam, namun pada saat ini masih tetap dilakukan upaya pendinginan dan evakuasi oleh pemadam kebakaran.
Sehingga masih banyak sekali petugas gabungan yang ada di lokasi.
Di sana, meskipun api sudah padam, tapi upaya evakuasi termasuk korban ada 7 orang tadi segera dibawa ke rumah sakit untuk dilakukan penanganan.
Terima kasih Ursula melaporkan langsung dari Mampang, Jakarta Selatan.